Hasil tes darah dan urin perampok BPR Arta Kedaton Makmur Bandar Lampung positif mengandung narkoba.
Polisi juga telah melakukan penggeledahan di rumah pelaku dan mendapatkan sebilah celurit, sangkur, dan alat hisap sabu-sabu.
Boro-boro ae. Wong kita Dalam tubuh Heri ditemukan zat 4 jenis unsur narkoba, yakni jenis amfetamin, metafetamin, morfin, dan benzodiazepin.
Selain melakukan tes urin terhadap Heri Gunawan, polisi juga melakukan penggeledahan di rumah tersangka.
Dari penggeledahan ini, polisi menemukan satu bilah celurit, sangkur, dan alat hisap sabu-sabu.
Tidak hanya itu, polisi juga mendapati kartu kuning rumah sakit.

Hingga saat ini, polisi mendapatkan fakta jika pelaku perencanaan dan eksekutor perampokan Heri Gunawan.
Sementara dua orang temannya bertugas mengamati situasi dan menjemput Heri Gunawan jika aksi perampokan sudah berhasil.
Dari rumah tersangka kita temukan beberapa benda yang patut berkaitan dengan tindak pidana pencurian kekerasan tersebut, yaitu.
Pertama kita temukan bong, yang kedua itu sangkur, yang ketiga itu celurit.
Yang saat ini kita sudah amankan di Polresta Bandar Lampung dan beberapa petunjuk-petunjuk yang kita dapat.
Di kawasan tempat tinggal pelaku.